Coba kalau rendang dibuat 3D gitu gimana ceritanya tuh ya? Bisa.
Ke sebelah aja dari restoran Padang itu enak, murah lagi.
Tapi itu contoh bagi kita semuanya bahwa inovasi sekarang sudah mulai masuk ke mana-mana.
Begitu ya ke makanan seperti tadi itu kan makanan tiga dimensi.
Kemudian juga sekarang ada print tiga dimensi juga.
Begitu kan, bisa membuat bangunan, miniatur dan macam-macam.
Bahkan juga ada rumah tiga dimensi juga begitu sekarang ini perkembangannya.
Nah, yang ini barangkali tidak dicetak dengan tiga dimensi.
Tetapi juga bisa nantinya produksi action figures ya atau diecast ini dicetak secara tiga dimensi.
Tapi yang jelas bahwa para penggemar mainan miniatur seperti action figure.
Ataupun juga diecast ini pasti ingin mempercantik tampilannya dengan menggunakan diorama misalnya.
Diorama ini.
Ada cerita dari Ciwidey, Jawa Barat, di sana terdapat perajin diorama.
Yang telah memasarkan karyanya dan tidak hanya di Indonesia namun juga ke mancanegara.
Di ruangan inilah Iwan Kustiawan menghabiskan waktunya membuat diorama pesanan pelanggannya yang datang dari berbagai kota.
Pria berusia 36 tahun ini sudah menjadi pembuat diorama sejak tahun 2012.
Semua proses pembuatan dikerjakannya sendiri.
Mulai dari proses memotong, membentuk, menempelkan, hingga pengecatan.
Iwan mengaku ada kepuasan tersendiri mengerjakan diorama dengan tangannya sendiri.
Kang Iwan bisa diceritain nggak, ini pembuatan diorama ini sampai jadi hobi dan juga penghasilan ini?
Ya, jadi saya terjun ke diorama pertama dari koleksi mainan anak saya.
Ya, jadi suka dirusak.
Rusakin seperti mobilan tuh.
Jadi saya coba kumpulin mobil-mobilan yang rusak.
Nah, dari situ saya pertama bikin diorama bengkel.
Terus saya masuk-masuk komunitas di Facebook, komunitas diecast.
Nah, dari situlah berkembang diorama saya sampai sekarang banyak yang suka.
Ternyata banyak peminat ya dimasukin ke Facebook gitu, Kang.
Kang, untuk bahan pembuatan nih Kang.
Kan kelihatannya ini hasilnya rumit. Ini.
Apa aja bahannya sih, Kang?
Gampang didapat nggak nih bahannya?
Di mana belinya, Kang?
Di toko-toko market juga banyak.
Kalau untuk pemesanan Kang, sudah dari mana aja yang mesan? Apakah dari luar negeri juga ada, apa hanya Indonesia?
Kalau pemesanan alhamdulillah Indonesia sudah hampir semua saya terkirim.
Kalau luar negerinya Singapura, Malaysia, sama Brunei.
Diorama yang dihasilkan Iwan.
Sangat detail dan estetik.
Ditambah dengan aksesori pendukung, membuat diorama ini digemari banyak orang.
Biasanya, pemesan diorama banyak meminta jenis diorama bangunan seperti rumah ataupun gedung.
Diorama CNN Indonesia ini merupakan salah satu karya dari Iwan Kustiawan.
Nah, bagi Anda penggemar diorama dan ingin memesan melalui Iwan Kustiawan,
Harga yang ditawarkan cukup variatif, yaitu antara 500 sampai dengan 7 juta rupiah tergantung kesulitannya.
namun anda juga harus antri karena pesannya juga cukup banyak dan sangat banyak dan juga cukup banyak untuk dianggap sebagai diorama di iwan kustiawan
terima kasih wijaya